Tersebut saat ini sudah berada di Sulu bersama dengan Joint Task Force Westmincom untuk melakukan pemeriksaan kesehatan.
Untuk selanjutnya, proses selanjutnya hampir sama dengan yang dilakukan dalam pembebasan-pembebasan sebelumnya, yaitu ketiga warga negara Indonesia tersebut akan dibawa ke Zamboanga untuk kemudian diserah terimakan secara resmi kepada pemerintah Indonesia yang dalam hal ini akan diwakili oleh Kedutaan Besar Republik Indonesia di Manila.
Mengenai masalah kepulangan akan kami sampaikan pada kesempatan pertama setelah proses yang harus dilakukan di Zamboanga telah selesai dilakukan.
Keluarga ketiga sandera tersebut telah dihubungi oleh Kementerian Luar Negeri untuk menyampaikan mengenai masalah pembebasan tersebut.
Sementara itu, masih ada dua sandera.
Yang masih ada di lapangan, yaitu atas nama Robin Peter dan M. Nasir, yang dalam hal ini pemerintah Indonesia masih terus berupaya sekuat tenaga untuk membebaskan kedua saudara kita tersebut.
Sekali lagi kami memohon doa dari seluruh masyarakat Indonesia agar pembebasan kedua sandera yang masih tersisa tersebut.
Dapat segera dilakukan.
Dapat segera pembebasan dapat segera berhasil.
Jadi itulah yang ingin kami sampaikan.
Dan sebagai tambahan jika diizinkan Pak Panglima, kami juga ingin menyampaikan dua informasi lain terkait dengan 9 warga negara Indonesia.
Sisa dari kasus calon haji 177 bahwa 7 dari 9 warga negara Indonesia tersebut telah tiba di Jakarta pada Jumat tengah malam.
Jadi menjelang Sabtu dini hari.
Jadi teman-teman ingat bahwa dari 177 calon haji, yang lainnya sudah kembali.
Masih ada sisa 9.
Dan dari 9, 7 orang telah tiba di Jakarta.
Dua orang lainnya menurut rencana akan pulang ke Indonesia pada hari Senin besok pagi.
Dan dapat saya sampaikan juga bahwa untuk kasus haji yang kembali dari Tanah Suci melalui Manila.
Dapat saya sampaikan juga bahwa saat ini.
Sudah terdapat 103 warga negara Indonesia yang saat ini berada di Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Yaitu para jemaah haji yang pulang dari Tanah Suci melalui Manila.
Dan mereka ini menggunakan paspor bukan paspor Indonesia.
Jadi kalau teman-teman ingat.
Ada kasus beberapa ratus jemaah yang sudah berangkat melalui Manila.
Dan jumlah yang saat ini sudah berada di KBRI Manila adalah 100.
Proses dari 103 ini sedang kita lakukan untuk mendapatkan order of clearance.
Begitu clearance diberikan oleh otoritas di Manila.
Maka 103 warga negara ini akan segera dipulangkan.

Jadi itu yang ingin saya sampaikan.
Pertama mengenai masalah pembebasan 3 sandera warga negara Indonesia.
Kemudian kepulangan 7 warga negara Indonesia dari 9 yang calon haji yang sudah kembali di Indonesia.
Dan 103 jemaah haji yang kembali dari Tanah Suci yang saat ini berada di KBRI Manila.
Demikian, terima kasih. Terima kasih, Bu. Boleh nanya nggak, Bu? Sedikit aja, Bu. Pak, boleh nanya dikit, Bu? Sedikit aja. Proses pembebasannya aja sih, Pak. Apakah diserahkan oleh pihak penyandera atau pihak kita memang ada usaha khusus untuk melepaskannya? Belum tadi. Dan Menteri Retno Marsudi, Menteri Luar Negeri menjelaskan mengenai pembebasan 3 sandera warga negara Indonesia yang ditahan.
Moana. Sementara itu masih ada dua sandera lagi yang juga nanti akan dilakukan upaya pembebasan. Tadi juga kita melihat bagaimana pada gambar terlihat selain Menteri Luar Negeri Retno Marsudi juga ada Gatot Nurmantyo.
Dan selain itu juga Retno Marsudi menyampaikan keterangan pers mengenai jemaah haji yang akan dipulangkan ke tanah air.
Dari 103 jemaah haji yang sudah kembali dari Tanah Suci menuju ke Manila dan nantinya mereka akan dipulangkan ke Indonesia.
Namun 103 jemaah haji tersebut masih berada di kedutaan besar Indonesia yang ada di Filipina untuk menunggu order of clearance.
Ini artinya karena paspornya bukan paspor Indonesia.
Jadi harus ada surat khusus.
Dari Kementerian Luar Negeri yang nantinya mereka dapat pulang ke tanah air tanpa ada persoalan atau permasalahan di imigrasi.